Nanti hari sesudah ada undangan saya akan hadir. Ya, terima kasih. Hari Senin, Pak. Kapan lagi Pak udah siap hari Senin atau seperti apa? Apa? Mungkin ada penyampaian tersendiri Pak. Apa? Mengenai apa? Hari Senin nanti terkait pemanggilan Kejari. Ya, tentu saya akan hadir aja karena.